Sementara itu, meski sudah ditetapkan sebagai tersangka atas kasus dugaan peretasan, penjual es dari Madiun MAH tidak ditahan dan hanya wajib lapor ke kantor polisi.
Setelah sempat menghilang dan sulit ditemui, akhirnya MAH pada Sabtu pagi dapat ditemui di rumahnya.
Ditanya keterkaitannya dengan akun Bjorka, MAH mengaku awalnya kagum dan penasaran terhadap sosok Bjorka.
Agung atau MAH memposting dan menjual akun tersebut ke Bjorka dihargai 100 dolar Amerika dan dikirim melalui e-wallet berupa Bitcoin atau sekitar Rp1.500.000.
Atas kasus dugaan peretasan ini, dua handphone milik MAH diamankan kepolisian beserta satu SIM card yang digunakan berkomunikasi dengan pemilik akun asli hacker Bjorka.
Mas. Mm-mm. Terus? Sebelumnya itu dia ngasih pengumuman di channel, di grupnya dia, grup grup privasinya dia. Itu.
lalu diangkut di bank ehim father ke jiwa pemberi trading potions
Saya DM itu yang tadi.
berikut ini circa dua puluh bar di bali akan dirumah oleh si mah wilayah yang riba dan satu ratus lima puluh bahaninta ibu